Ada pedas di lidah dan juga di tenggorokan.
Lama banget pokoknya.
Kalau bicara tentang makanan khas Indonesia yang kaya akan rempah-rempahnya,
Udah pasti makanan Padang.
Makanan terkenal dengan menu rendangnya ini disukai oleh semua orang.
Termasuk saya, walaupun bukan orang Padang.
Hari ini saya akan mengajak Anda untuk mencicipi makanan-makanan Padang yang ada di Jakarta.
Pertama saya ke kawasan Kebon Kacang, Jakarta Pusat.
Rumah makan Padang Basamo ini berada di pinggir jalan dengan ruang makan yang cukup kecil.
Yang hanya tersedia satu meja dan kursi plastik.
Untuk rendangnya di sini dia dagingnya empuk.
Kemudian juga rasa pedasnya itu nggak begitu.
Karena pas udah ditelan masih ada sedikit rasa pedas di mulutnya.
Terus juga untuk bumbunya di sini memang kerasa banget rempah-rempahnya.
Karena pas dimakan itu masih, walaupun halus, masih ada sedikit serat-serat kelapa dari santannya.
Karena tempat yang terbatas, pembeli juga bisa membungkus untuk dibawa pulang.
Enak sih, gurih, terus ikannya seger gitu loh, Mbak.
Terus murah juga sama nasi 16.000.
Untuk menikmati makanan Padang yang berada di belakang pusat perbelanjaan ini,
Anda hanya perlu mengeluarkan kocek 16 sampai 25 ribu rupiah saja.
Nah, sekarang saya mau mencoba nasi padang di rumah makan yang lebih besar.
Ruangannya lebih nyaman karena menggunakan pendingin.
Salah satu menu andalan di rumah makan Padang yang berlokasi di Mampang Prapatan, Jakarta Selatan ini.
Adalah rendang dan gulai kambingnya.
Nah, untuk yang rendangnya di sini dagingnya dia empuk, dipotongnya juga gampang.
Untuk bumbunya tuh lebih kerasa lagi gurihnya di mulut.
Jadi untuk asinnya pun pas. Jadi.
Digabung sama nasi, oke lah.
Kalau untuk yang gulai kambingnya di sini, dia bumbunya itu rempahnya kerasa.
Kemudian juga ada rasa pedas dari ladanya.
Jadi kalau ditelan tuh ada pedas di lidah dan juga di tenggorokan.
Anda juga bisa mencicipi teh talua.
Ini teh yang dicampur dengan kuning telur.
Walau menggunakan kuning telur, Anda tidak akan merasakan bau amis.
Karena teh talua ini diberikan perasan jeruk nipis di dalamnya.
Masakan ibu nih.
Ya masakan enakan inilah. Oke.
Desain rumah makan ini dibuat seperti rumah makan pada umumnya.
Meski tidak ada atap rumah gadang, namun dapat dikenali dari tulisan di depannya.
Dan kini saya akan mencoba makanan Padang di restoran yang menyajikan menu Padang dengan penyajian yang mewah.
Berlokasi di Menteng, Jakarta Pusat, rumah makan Salero Jumbo menyajikan menu makanan Padang ala fine dining.
Menu masakan Padang yang disajikan dikombinasikan dengan teknik memasak ala chef.
Namun tetap mengedepankan rasa yang kaya akan rempah.
Nah, sekarang di depan saya udah ada dua menu hidangan.
yang pertama itu ada gulai salmon
Yang kedua ada stik rendang.
Gulai di sini biasa mungkin pakai ikan kakap ya.
Tapi di sini yang berbeda dari pakai salmon.
Salmon yang udah enak ketemu dengan kuah gulai yang kaya akan rempah-rempahnya ini.
Bikin setelah ditelan tuh di mulut masih ada berasa gurihnya gitu.
Nah, kalau yang di sebelah saya ini ada stik rendang.
Steaknya ini dia steak jenis Wagyu yang paling tinggi A5.
Jadi tingkat kematangannya juga hanya rare aja.
Waktu dipotong pun nggak susah, dimakannya itu empuk.
Ketemu dengan kuah daging rendangnya di sini yang rasanya nggak terlalu pedas.
Tapi setelah ditelan tuh masih ada pedes-pedesnya sedikit di lidah.
Yang dimakan tuh bikin senyum gitu deh.
Lama bana pokoknya.
Kebersihan baik makanan maupun tempat di restoran Padang Salero Jumbo.
Di dalam restoran juga ada tempat pelaminan khas Minangkabau.
Yang dapat digunakan pengunjung untuk berfoto.
Pada tahun 2017, rendang Padang menjadi makanan pilihan nomor satu pembaca CNN.
Dari daftar 50 makanan dari seluruh dunia.
Sudah tahu mau makan siang di rumah makan Padang mana hari ini?
Sandra Insanasari.